Bagaimana kalau saya antar Bu Nawang ke kantor?
Kasian kan harus naik public transport.
Nanti bajunya jadi lecek and smile not good.
Pak Regar, bukannya Pak Regar harus ngajar?
Lagian kita nggak searah.
Pak Regar ke kampus, saya ke kantor.
Nanti Pak Regar malah jadi terlambat.
Oh, gimana kalau
Ngapain nelfon kalau bikin emosi?
Oh my God guys, kalian masih kebayang gak sih seseru apa my birthday semalam?
Semalaman gue sampai gak bisa tidur mikirin pangeran terus.
Mulai sekarang, gue bakal lebih sering IG live sama pangeran.
Pangeran bakal semanis sama lo kayak tadi malam.
Ya yakin dong, kan kita berdua udah official.
Hmm, kalau gue sih nggak yakin ya.
Remember, Pangeran tuh semalam ke birthday bash lo karena dipaksa.
Papa mau ngomong sama kamu sebentar.
Aku mau ke kampus.
Kenapa kamu gak kasih kado buat Mel semalam?
Papa kan udah bilang sama kamu.
Bawain kado itu buat Mel.
Capek-capek papa beliin buat dia.

karena menurut aku gak penting karena menurut aku gak penting

Kenapa nggak papa sendiri yang ngasih?
Aku bukan anak kecil yang bisa papa suruh.
Aku punya hak juga buat milih.
Satu hal yang harus Papa ingat.
Karena aku udah gede.
Dan aku punya hak buat milih.
Tapi aku udah telat ke kampus.
Selamat pagi, Pak Regar.
Oh, Bu Nawang.
Pasti mau ke pasar pagi-pagi nih.
Mau ke pasar aja.
Saya bukan mau ke pasar.
Tapi mau ke kantor.
Saya pikir Bu Nawang itu cuma housewife and tailor.
Kebetulan juga saya baru hari ini kerja.
Saya kan baru diterima sebagai karyawan.
Bagaimana kalau saya antar Bu Nawang ke kantor?
Kasian kan harus naik public transport.
Nanti bajunya jadi lecek.
Bukannya Pak Regar harus ngajar.
Lagian kita nggak searah.
Pak Regar ke kampus, saya ke kantor.
Nanti Pak Regar malah jadi terlambat.
Oh, gimana kalau Putri aja, Pak Regar?
Kan tujuannya sama ke kampus.
Pangeran maksud Bapak?
Ya enggak lah, Pak.
Pokoknya Putri aman bersama saya.
Terima kasih ya Pak Regar.
Udah, Bu, aku berangkat ya.
Hitung-hitung latihan jadi ayah kamu.
Dah, hati-hati ya, Pak.

Balik lagi. Coba dong lo lihat penampilan barunya Atta.
Ber pakai poni. Itu semua demi deketin Citra.
Lo gak usah berharap lebih sama Putri.
Dia perhatian sama lo bukan berarti dia suka sama lo.
Emang pada dasarnya dia itu anaknya baik.
Lo udah pernah nyakitin dia.
Harusnya lo jauhin dia.
Karena lo tahu.
Putri mungkin aja jatuh cinta sama gue.

Lo deketin Putri karena lo punya dendam sama gue.

Apa pun yang terjadi sama kita.
Jangan bawa bawa Putri.
Dia gak salah apa-apa.
Dan lo tau apa soal perasaan gue?
Lo pikir gue cuma manfaatin dia doang?
Bagaimanapun juga kita pernah temenan.
Dan gue juga tahu banget sifat lo.
Lo pikir lo tahu semuanya?
Gak usah sok tau deh lo.
Lo gak tau apa-apa.
Terserah lo mau bilang apa.
Bukannya gue sok tau.
Gue gak bakal biarin lo nyakitin Putri.
Bokap lo sama bokap Mel pasti gak bakal tinggal diam.
Kalau lo punya perasaan sama Putri.
Jangan bikin hidup Putri makin menderita.
jangan bikin hidup putri makin menderita